Di rumah gue ada CCTV, sob.
Mau lo apa sih?
Harusnya gue yang nanya, mau lu tuh apa?
Lo tuh suka banget ngancurin hidup gue sama Roman.
Gue ke sini cuma mau transaksi sama lo.
Lo hapus audio Karin sama Sukasih.
Yang gue rekam kan cuma suara.
Kalian mau tahu videonya apa?
Kalian semua pada penasaran videonya apa?
Yang loncat-loncat karena ketakutan sama kecoa terbang.
Devon takut sama kecoa.
Ini pasti salah, ini pasti. Ini.
Langsung aja WA gue.
Seorang Devon yang orangnya galak takut sama kecoa.
Ada ada aja deh.
Aneh banget ya.
Iya bener, gue baru.
Tahu. Tuh, masa sih tahu?
Diam lo semua.
Jadi ini hal yang bakal bikin mata gue terbuka.
Lo cuma mau ngasih tau sama gue kalau lo itu takut sama yang namanya kecoa.
Sekarang udah kebuka sih mata gue.
Ternyata lo itu penakut.
Ini salah, Lan.
Kurang ajar si Sam.
Gua harus bikin perhitungan.
Ini apaan sih?
Gak jelas banget tau gak?
Gue kecewa, Fon, sama
Lo semua ikut gue sekarang. Kita cari Sam.
Gue gak nyangka ternyata Devon takut sama kecoa.
Iyalah, dia pung nama saja su anak manja toh.
Laganya aja ya selang gitu ya.
Lu pada girang bener lu. Malu dapat arisan.
Video Devon loncat-loncat karena takut sama kecoa.
Itu gimana sih?
Masa curut takut sama kecoa?
Merusak sejarah peradaban manusia aja.
Nah, itu sudah.
Gue pengen liat dong si cupu-cupu Devon itu.
Adik, awas ada kecoak.
Merusak peradaban manusia aja lu.
Masa curut takut sama kecoa?
Kecoa yang takut curut.
Ah, itu sudah.
Lo jangan macem-macem ya.
Lo pikir gue takut sama orang yang takut sama kecoa?
Bukan sama kalian.
Lo semua tunggu di sini.
Lo yakin berani sendirian?
Lo pikir gue takut sama Sam?
Ya takut lah, sama kecoa juga takut.
Lu mau gue kempesin?
Emangnya goban apa dikempesin?
Badut bukan sembarang badut.
Ada badut miara berang-berang.
Bukan sembarang gendut.
Biar gendut jago mites orang.
Ajar, ajar.
Bacot lo semua.
Urusan lo semua ntar.
Apa sih sebenarnya?
Tenang. Kecoa.
senang kecuali gak bakal kesini
Lo gak punya video gue ketakutan sama kecoa kan?
Gak usah megang-megang. Mau bukti? Gue kirim ke lo.
Di rumah gue ada CCTV, sob.
Mau lo apa sih?
Harusnya gue yang nanya, mau lu tuh apa?
Gue heran sama lo. Lo tuh suka banget ngancurin hidup gue sama Roman.
Fon, gue ke sini cuma mau transaksi sama lo.
Lo hapus audio Karin sama Sukasih, dan gue bakal hapus video lo.
Gimana? Mau nggak? Kalau nggak mau ya udah gue kirim ya sekarang.
Tukeran handphone ya?
Gue lupa kasih tahu sesuatu.
Dan kalau sampai audio Sukasih kesebar, gue bakal sebar video lo di YouTube.
Dan itu bakalan viral.
Ingat baik-baik ya.
Gue akan ngebales semua.
Ah, nggak beres.
Waduh.
ini dia orangnya
sekarang ikut gue
Aduh.
Orangnya.
kayaknya dia kayak gini kok